Nino pasti akan semakin ingin dekat dengan anak kandungnya.
Lebih baik aku nggak pulang dulu.
Aku butuh waktu sendiri.
Untuk bisa berpikir jernih.
Iya Pak, mau pesan apa?
Baik, Pak, ada lagi?
Itu aja dulu.
Ditunggu ya, Pak.
Bukan soal makam.
Terus soal apa?
Aku baru tahu rahasia besar.
Kalau Nindi anak aku.
aku sudah tahu
aku sudah tahu
aku sudah tahu
aku sudah tahu
Bukan soal makam Nindi.
Nah, terus soal apa?
Aku baru tahu rahasia besar.
Kalau Nindi anak aku.
Itu belum meninggal.
Nindi masih hidup.
Kamu jangan bercanda, Nak.
Mana mungkin ini masih hidup kita berkali-kali loh.
Ziarah ke makamnya, memberikan doa yang indah buat Nindi.
Makam yang sering kita datengin itu kosong.
Gak ada Nindi di sana.
Selama 4 tahun.
Dan itu masih.
Hidup.
Mbak Andin udah bilang ke papa.
Kalau gue minta maaf.
tidak ada apa apa
Hidup.
Terus sekarang Nindi mana?
Nindi mana? Mana?
Nindi. Din, Nindi mana?
Nindi mana?
Andin di mana, Nak?
tidak ada apa apa
Nindi.
terus terus sekarang nindy mana
apa mau ketemu nindi
nindi ada di depan tiaz
Tuhan. Buat apa?

Kenapa Elsa begitu?
Nak. Kenapa?
Kenapa Elsa tega?
Karena Elsa fitnah aku, Pak.
Dia bilang ke semua orang termasuk papa.
Bahwa anak yang ada di dalam kandunganku itu adalah anak.

Bukannya dia bawa Nindi ke panti asuhan.
Kamu hamil bukan anak aku, Din.
kau mau hamil bukan anak aku din
Mas, tolong kamu jangan berpikir seperti itu dong, Mas.
Mana mungkin aku mengandung anak orang lain.
Nino, kamu gak boleh nuduh sembarangan.
Dia nggak mungkin mengkhianati kamu.
kalau gitu kamu jelasin sama aku

kenapa sampai ada roy di rumah kita
Di saat aku kerja di luar kota.
Roy itu datang ke rumah karena menyelesaikan masalah, Mas.
Dengan bawa buket bunga?
Aku gak cuma ngundang Roy, Mas.
Aku juga ngundang Elsa.
Supaya aku gak bisa buktiin.